Ini bilangnya.
Ya, kita dibuat olahraga dong. Ya.

Ya, bisa dibilang hanya ada beberapa kasus. Tapi nah, itu perkembangan, jadi kita harus juga tetap menilik atau melihat kondisi-kondisi individu. Jadi setiap individu juga berbeda untuk penanganannya. Jadi dari tim kita akan berembuk yang sudah disampaikan oleh Bapak Kepala. Jadi tidak hanya ayah medis, ada tim-tim yang lain. Apalagi dalam anak kan masih masa pertumbuhan, asupan gizi dan yang lain-lainnya harus tetap kita.
Kerusakannya Pak, apakah yang ditimbulkan apakah lebih besar atau efeknya, Pak? Jangka panjang. Tadi sudah.
Dijelaskan ya, ada cara penggunaan. Nah, jadi bukan kita mengedukasi memakai supaya lebih cepat, supaya.
Lebih lambat, nah ya. Jadi untuk penggunaan ini ibaratnya risikonya lebih minimal, tetapi untuk pemeriksaan dalam.